Tis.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
Emak kirain ada pesanan kue.
Tati sampai buru-buru kemari, Mak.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
Ada gunanya lo bantuin si Mai sama si Tati bikin kue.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
Itu beli, Be.
Mboten bikin sendiri.
Lu udah dikabarin si Tati?
Tahu aja ada kerjaan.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
hei sepinggir lo
Minggir lo.
Tuh kan, Jack, salah orang.
Maaf bang, kita salah orang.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
Jak, Jak, apa gue bilang? Bukan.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
Maaf atuh Mi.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
Bukannya Pipi gak inget sama istri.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
Gak ada acara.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
Temen SMA emak.
Itu dia, Jack. Bukan.
Maaf, Kong, kita salah orang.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
Yaudah deh, lu pulang ke sana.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
Cuman gara-gara lo disuruh ke sini milih milihin baju emak.